Dibandingkan fine dining, istilah private dining mungkin masih asing di telinga kebanyakan masyarakat Indonesia.
Konsep private dining ini memberikan kemudahan Anda untuk menikmati hidangan dan pelayanan fine dining dalam rumah sendiri.
Hidangan seperti fresh sashimi, daging wagyu, hingga pastry seperti passion fruit souffle.
Semua dapat dinikmati dalam rumah bersama keluarga atau mengundang tamu ke pesta di rumah Anda.
Anda tidak perlu repot karena mulai dari bahan masakan, perlengkapan dapur, hingga pramusaji.
Sudah termasuk servis yang diberikan jasa private dining ini.
Selain itu, tentu saja kesempatan untuk berinteraksi langsung dengan juru masak atau chef papan atas.
Yang menyiapkan hidangan seperti Takahashi Hideaki.
Takahashi adalah chef yang juga menyiapkan hidangan untuk Kaisar Akihito saat berkunjung ke Jakarta.
Bahkan dari chefnya sendiri gitu? Karena kan beda. Biasanya masak di lingkungan yang sama terus, kitchen sama terus, dan sekarang tiap rumah orang tuh berbeda-beda. Oh, of course.
Yang ini working time is the same. Working, okay, double kick.
Or guest side. It's working hour.
Is the same. So I like the live cooking. Of course, hard.
kalau misalnya kita bicara soal menu menu yang dipilih yang kira kira dimasak itu

Oh, iya, Wah, tapi sekarang. Itu apakah jadi
tentu saja yang biasanya menu ada
Ya mungkin pusing. Sekarang.

Tergantung dari permintaan.
karena ada juga beberapa menu yang pasti customer belum tahu kan
Ini. Tapi apa pun mengimpi, want to guest self. Guest want, oke.
Karena ada juga beberapa menu.
Dengan servis bagaikan restoran fine dining, servis ini memang tidak untuk segala kalangan.
Harga yang dicantumkan mulai dari 1,2 juta hingga 4 juta per orang sesuai dengan menu yang diinginkan.
Harga ini memang relatif lebih mahal dibandingkan dengan harga yang dicantumkan hotel berbintang 5.
Meski begitu, masih banyak permintaan untuk jasa private dining ini.
Servis ini juga sering digunakan sejumlah kalangan, mulai dari para diplomat kedutaan Jepang hingga kalangan pengusaha.
In my home, it's more convenient.
I don't have to move. Everything is perfect.
I'm in my own ambience and.
Yeah, it's like having a fine dining chef for my own. For
One evening, so it's really a perfect experience to get.
Dengan bisnis model baru ini, para chef yang biasanya hanya masak di restoran juga memiliki peluang untuk mengembangkan bisnisnya.
Game. I mean, we do charge more expensive.
Price, but ingredients are also much.
More expensive. It's premium.
Ingredient, ya, you have to handle them with.
With care. And for example, when you take a
Of meat, you have to select all the best part only. So there is a wastage which is higher in.
In this type of cuisine, I guess. Yeah, so that adds.
Up to the higher cost.
Tren ini tentu akan membangun suasana kompetisi.
Baru kepada industri makanan dan minuman di Indonesia.
Joy Citradewi, Jakarta.